Belum pernah terjadi dalam sejarah.
Mereka diubah kata ongoing increase-nya dihapus.
Termasuk pola asuh mungkin berkontribusi.
Terus akhirnya kita bikin kolaborasi dari seni topeng hitam.
Itu saya mau pertanyakan semua meroket itu di mana?
Nah, ini yang perlu dilakukan.
Karena bihunnya sudah dipotong-potong, jadi pakai Chinese soup spoon.
Makanya kita buka lagi satu posyandu Mawar 3 tuh mendekati areal ini.
Sebenarnya Sinlui malah jarang ikut cup.